Untuk coverage Sumatera Selatan bahwa jadi.
Warga Kecamatan Kemuning, Palembang.
Antusias menyambut pembagian set top box gratis.
Pada Kamis pagi di kantor Kelurahan Aryo Kemuning.
Kegiatan ini merupakan sosialisasi migrasi siaran analog ke digital.
Yang dilaksanakan oleh Trans 7.
Sebagai penyedia infrastruktur MUX atau multiplexing.
Kalau berbicara digital memang ini suatu keharusan ya.
Kita pindah ke digital dan kelebihannya memang.
Kalau kita ngelihat, kalau sesuai dengan tagline.
Kan dia lebih jernih, bersih, ya itu memang udah kebukti.
Karena dengan hadirnya digital memang memberikan suatu warna tersendiri.
Sebanyak 207 set-top box dibagikan ke masyarakat Kemuning.
Set top box berfungsi untuk menangkap siaran TV digital.
Pada televisi yang masih konvensional.
Sosialisasi siaran digital akan terus dilakukan.
Hingga pelaksanaan penghentian siaran analog tahap 2.
Berlangsung pada November mendatang.
Di Jember, Jawa Timur, guna membantu masyarakat.
Mendapatkan layanan informasi melalui siaran televisi.
Yang di tahun ini akan berubah dari analog ke digital.
Transmedia Kamis pagi membagikan sebanyak 28.500 set-top box.
Untuk membantu warga yang ada di Jember,
Transmedia dan Kominfo RI juga melibatkan
Siswa Sekolah Menengah Kejuruan Negeri 5 Jember.
Untuk memberikan sosialisasi pada masyarakat.
Sekaligus merakit set top box pada televisi milik warga.
Ucapkan alhamdulillah kepada Trans ya Pak ya. Transmedia ini dengan beralihnya TV analog ke TV digital, masyarakat bisa menikmati layanan televisi dengan jernih. Pembagian set-top box secara gratis pada warga.
Akan dilakukan secara bertahap.
Dan di tahap pertama, sebanyak
Unit telah dibagikan pada warga yang ada di Jember.
Tim Liputan CNN Indonesia.